Sampai 3 Juni, tercatat ada 2.748 warga Surabaya yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Lebih dari 20 rumah sakit rujukan COVID-19 berstatus penuh.
Wali Kota Surabaya, Tri Risma hari ini sempat marah karena kamar rumah sakit di Surabaya dipenuhi warga luar kota.
Pernyataan ini beberapa kali dibantah pihak pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Joni Wahyu Hadi, Ketua Gugus Kuratif COVID-19 Pemprov Jawa Timur mencontohkan.
Bed di RSUD Dr. Sutomo didominasi warga Surabaya.
Meski begitu, ada beberapa kasus warga luar kota dirawat karena memang tinggal dan bekerja di Surabaya.
Rumah sakit lapangan juga demikian.
Tadi saya lihat memang.
Sebenarnya, tingginya angka kasus COVID-19 di Surabaya tidak sebanding dengan kamar rumah sakit rujukan.
Yang jumlahnya tak lebih dari separuh jumlah warga berstatus positif COVID-19.
Warga Surabaya bernama Reva mengaku sempat kesulitan mencari rumah sakit rujukan untuk almarhum ibu mertuanya.
Bahkan ia sampai mencari rumah sakit rujukan COVID-19 di Sidoarjo dan Gresik.
Waktu masih di UGD, dokter di UGD itu berusaha mencarikan rumah sakit yang pro COVID ya.
Bukan berarti rumah sakit ini tidak pro, cuman mereka ada keterbatasan alat medis.
Mereka nggak punya alat respirator itu loh.
Itu diusahakan sudah kontak sampai ke rumah sakit Gresik sama RSUD.
Di Sidoarjo itu semua penuh. Si.
Belasan rumah sakit rujukan dihubungi, jawabannya sama.
Kamar berstatus penuh.
Ia akhirnya merelakan almarhum ibu mertuanya tetap dirawat di rumah sakit awal meski tanpa peralatan medis yang memadai.
Dinkes dan juga kepala rumah sakit itu selalu berkoordinasi dengan daerah lain.
Jadi berkoordinasi, kalau masih memungkinkan bisa ya ditampung di Sidoarjo.
Tetapi kalau tidak ya diminta untuk di tempat lain.
Selain Sidoarjo, Kabupaten Gresik juga bertetangga dengan kota Surabaya.
Di kabupaten ini hanya ada satu rumah sakit rujukan COVID-19.
Yakni RSUD Ibnu Sina.
Sampai 3 Juni, di rumah sakit tersebut masih tersedia 4 ruangan isolasi tekanan negatif dengan ventilator.
Dan 12 kamar isolasi tekanan tanpa ventilator.
Sedangkan 40 kamar isolasi sudah penuh.
Selain menambah kapasitas kamar dan peralatan medis lainnya.
Pemerintah Kota Surabaya dan pemerintah Provinsi Jawa Timur membuat dua rumah sakit darurat.
Yakni di bekas rumah sakit Kelamin dan asrama haji.